Pemerintah memperpanjang pemberlakuan batasan kegiatan masyarakat atau PPKM level 4 mulai 26 Juli hingga 2 Agustus mendatang.
Di Jakarta, pekerja yang hendak masuk wilayah ibu kota masih diwajibkan memiliki surat tanda registrasi pekerja atau STRP.
Senin pagi, antrean panjang kendaraan roda 2 terjadi di pos penyekatan Simpang Lampiri, Durensawit, Jakarta Timur.
Hanya pengendara yang memiliki STRP bisa melanjutkan perjalanan menuju tempat mereka bekerja di ibu kota.
Bagi pengendara dari arah Bekasi, Jawa Barat yang tidak memiliki surat tanda registrasi pekerja atau STRP yang dikeluarkan oleh Pemprov DKI Jakarta, terpaksa harus memutar balik kendaraannya.
Selama PPKM level 4 sebelumnya, dalam sehari ada lebih dari 150 kendaraan yang diputar balik oleh petugas di pos penyekatan ini.
Antrean kendaraan serap terjadi pada pagi dan sore hari.